Tak hanya di Indonesia, hampir seluruh negara di dunia sedang berperang menghadapi pandemik virus corona.
Dalam pertemuan virtual Menteri Keuangan dan Gubernur Sentral Negara anggota G20.
Dijelaskan bahwa secara umum saat ini kondisi negara-negara G20 kurang lebih sama.
Dalam mengatasi dampak pelemahan ekonomi akibat corona.
Rapat tersebut sepakat agar setiap negara mengeluarkan kebijakan yang dapat menstimulus perekonomian.
Guna menanggulangi virus corona yang berdampak pada sejumlah sektor usaha.
Yang dibahas dalam G20 adalah bagaimana kebijakan-kebijakan fiskal, moneter, sektor keuangan.
Itu dilakukan secara bersama, secara global, dengan tentu saja kewenangan masing-masing negara.
Bagaimana seluruh negara diminta juga menyediakan stimulus fiskal yang besar.
Di dalam mengatasi dampak dari COVID.
19 dari aspek dampaknya terhadap ekonomi, khususnya kepada masyarakat.
Kepada UMKM maupun dunia usaha.
Bagaimana beban masyarakat itu bisa diatasi, demikian juga UMKM.
Demikian juga kepada perusahaan dengan tentu saja stimulus fiskal.
Sesuai dengan ketentuan masing-masing negara.
Menteri Keuangan Sri Mulyani juga menyebut sama seperti sejumlah negara anggota G20.
Pemerintah Indonesia juga memberikan.
Stimulus non konvensional untuk kesehatan dan ekonomi.
Untuk meningkatkan produksi pada industri.
Sri Mulyani juga menekankan saat ini seluruh instrumen fiskal pusat dan daerah.
Berfokus pada masalah kesehatan dan pemenuhan kebutuhan masyarakat.
Saat ini semua negara menggunakan semua instrumen konvensional dan non-konvensionalnya.
Baik fiskal maupun moneter untuk meningkatkan social safety net atau jaring pengaman sosial.
Saat ini jaring pengaman sosial tidak hanya untuk kelompok miskin.
Tapi juga kelompok yang terancam PHK dan menolong dunia usahanya agar tidak terhenti.
Selain itu, negara-negara G20 juga berkomitmen untuk bekerja sama menanggulangi krisis pandemik virus corona.
Untuk riset bersama mencari antivirus corona dengan cepat.